Ya, tidur. Ya. Aku beruntung deh punya suami kayak kamu, Mas. Yang sayang sama aku dan sayang sama anak-anakku. Makasih ya. Pak, tolongin saya, Pak. Saya mohon, Pak. Saya mohon keluarkan saya dari sini, Pak. Saya tidak mau dikurung, Pak.
Kasih kamu izin keluar dari sini.
Saya aja bahkan gak akan ngizinin kamu mati.
Apalagi keluar dari sini.
Dia akan bikin kamu hidup menderita.
Lebih dari yang bisa kamu bayangin.
Gue gak mau dikurung lagi.
Semoga suster keluarin gue dari sini.
Mbak Elsa, sudah bangun?
Pagi ini karena Mbak Elsa sudah tenang.
Bu Elsa boleh keluar.
Karena Mbak Elsa sudah tenang, jadi boleh pulang.
Kami mau ngobrol di taman, gak apa-apa ya?
Silahkan, saya dampingi ya.
Sayang yuk.
Kita ke taman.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
Aku mau ngajar sekalian nganterin Rena sekolah.

Rasa situasinya.
Homeschooling kayak kemarin lagi. Biar dia lebih aman di rumah ya.
Coba nanti aku hubungi Miss Erina ya. Tapi aku boleh ngajar kan?
Ya boleh, tapi dijaga sama Riza sama Putra ya.
Om Irfan juga kemarin kan juga udah titip pesan untuk memperketat penjagaan.
Aku udah siap sekolah nih.
Untuk hari ini Rena sekolahnya di rumah.
di rumah dulu ya kayak kemarin
Cuman untuk sementara, mana.
Kok sekolah di rumah lagi, Pa?
Aku gak mau.
Tapi aku gak suka, Pa.
Aku gak suka sekolah di rumah.
Gak ada teman.
Oma kan masih sakit.
Terus mama masih ngajar.
Harus ngajar hari ini.
Papa juga kerja.
Terus kalau Rena sekolah juga.
Siapa yang jagain oma?
Oma kan masih sakit.
Dan Oma yakin kalau Rena yang jagain Oma, Oma bisa cepet sembuh.
Oma masih sakit ya?
Belum susah.
Yaudah deh kalau gitu.
Mas kok di rumah aja?
Sama jagain oma.
Suka di rumah ya.
Jagain oma ya.
jangan jagain oma ya
saya mau ke rumah
Pagi, Bu Andin.
Kamu dan Putra, tolong antarkan dan kawal istri saya sampai kampus.
Iqbal semalam kan keluar dari penjara.
Dia kabur dari penjara.
Saya takut dia dan komplotannya menyerang istri saya.
Kalau gitu aku jalan dulu ya.
Hati-hati ya. Jaga istri saya baik-baik ya.
Ya, semoga nggak terjadi apa-apa ya, Mas ya. Oke.
Uya, Boim, Jimmy, tolong jaga rumah saya dengan baik.
Perketat semua keamanan ya. Tetap waspada.
Di rumah ada mama saya dan Rena.
Jangan sampai kenapa-napa.
Baik, Pak Bos.